Tenaga ahli utama bidang komunikasi politik kantor staf Presiden Ali Muhtar Ngabalin mengatakan,
Calon Wakil Presiden Joko Widodo merupakan orang atau sosok yang akan membuat kejutan.
Ngabalin mengakui Presiden Jokowi telah memilih satu nama yang akan mendampinginya dalam Pilpres nanti.
Ngabalin bahkan menyebut Jokowi akan segera mengumumkan nama cawapresnya. Ngabalin.
Ngabalin memberi isyarat bahwa cawapres yang dipilih Jokowi merupakan tokoh nasional.
Berkemampuan intelektual baik, punya masa depan yang bagus.
Dan satu visi dengan Jokowi. Menetapkan dan mengumumkan. Saya yakin dan insya Allah tidak akan lama dan segera akan mengumumkan kepada halayak publik ramai tentang siapa yang beliau pilih menjadi calon wakil presiden akan datang. Artinya ada surprise nanti dari Pak Jokowi di acara. Ya. Saya goyang-goyang kepala berkali-kali ini artinya itu sebagai tokoh nasional.
Nasional sebagai orang yang punya kemampuan intelektual yang bagus, punya masa depan yang bagus.
Yang cocok dengan Pak Jokowi.
Dan itu insya Allah pasti ente hebat deh, ente akan menyiarkan terus-menerus itu barangnya.